Setelah sukses meraih kontrak pesanan dua kapal perang senilai 90 juta dolar Amerika dari Filipina.
PT PAL Indonesia Persero kembali mendapatkan pesanan dari berbagai negara.
Direktur Utama PAL Indonesia Budiman Saleh seperti yang dilansir cnnindonesia.com.
Mengungkapkan saat ini ada pesanan kapal pembangkit listrik.
Yang merupakan hasil kerjasama dengan perusahaan energi asal Turki, Karpowership.
Rencananya kapal tersebut akan dipasarkan di kawasan Asia Pasifik.
Malaysia juga telah mengajukan pesanan untuk kapal jenis LPD atau Multi Role Support Ship.
Sedangkan Filipina menambah pesanan 2 kapal SSV.
Beberapa negara Asia Tenggara lainnya dan negara-negara di Afrika.
Seperti Senegal, Guinea, dan Gabon juga telah memesan kapal dari PAL Indonesia.
Pal Indonesia juga telah mengantongi pesanan kapal tambahan TNI Angkatan Laut.
Untuk dua unit kapal jenis landing platform dock dan kapal cepat rudal dengan ukuran 45 meter.